Aku lebih percaya omongan orang lain daripada istri sendiri.
Dan gara-gara ini hampir saja kita bercerai.
Sama-sama ya, Bang.
Maafin kakak ya.
Aku harus cari bantuan buat Sofa.
Kamu gak apa-apa kan, Rafa?
Nggak apa-apa, tapi ini doang yang aku bingung.
Kental.
Kak.
Ngagetin dan nakutin semuanya deh.
Kok kalian ada di sini? Hah?
Maaf, tadi tuh aku tuh.
Di luar sana dibilangin sama April. Katanya kalian tuh ada di sini. Loh, itu siapa tuh?
Tapi buka topeng aja takut. Yaudah, biar Ali yang buka. Ah, sombong, so berani.
Aduh, nakut nakut.
Orang cuma topeng takut Bang Hansip.
Udah. Bu Wina, Pak Hasan, tenang. Kan ada aku. Emang Mas Winto berani? Aduh, soal Mister Kentang aja.
Gampang itu. Kecil, kecil, kecil, kecil.
Saya jadi penasaran, Pak.
Siapa ya Mister Kentang itu sebenarnya?
Kenapa dia sering gangguin kita?
Sebenarnya maunya apa orang ini?
Oh, ternyata Bu Anti ya selama ini dalangnya menjadi Mister Kentang.
Kenapa Ibu tega mengganggu warga kampung selama ini?
Eta terangkanlah.
Saya ngelakuin ini terpaksa karena.
Papa pergi dulu.
Kamu jaga kesehatan.
Jangan lupa jaga anak-anak.
Mau ke mana?
Gini Bu, saya baru aja kehilangan.
Dua anak saya, Amir dan Amanda.
Mendadak karena sakit.
Sejak Bu Ina balik dari kampung dan cerita soal anak-anaknya yang meninggal.
Saya jadi punya ide untuk balas dendam.
Saya pun menyamar jadi Mr. Kentang.
Dan mengganggu semua orang.
Mana mungkin, Bang, aku tuh nggak sedih sama kematian Amir dan
Saya senang dan merasa berhasil ketika melihat Bu Wina dan Pak Hasan berantem.
Udahlah, Pak, gak usah sedih.
Saya kesal dan sakit hati.
Makanya saya kembali meneror warga sebagai Mr. Kentang.
Biar Bu Ina makin dibenci warga dan Pak Hasan.
Ya ampun, Bu Anti.
Jadi cuman gara-gara Bu Anti mau misahin saya sama suami saya.
Panti sampai tega bikin heboh warga sekampung.
Iya, saya memang keterlaluan.
Aku lebih percaya omongan orang lain daripada istri sendiri.
Dan gara-gara ini hampir saja kita bercerai.
Sama-sama ya, Bang.
Aku tuh jadi kepingin juga, iri aku.
Aku bingung, aku lelah.
Barusan ada apa nih? Om telat. Ceritanya udah selesai. Iya, Om sih pakai.
Bu Anti tega bener sih kayak begitu.
Berarti sekarang Hansip.
Bawa nih Bu Anti ke balai warga.
Tak kandangin kamu ya sekarang.
Udah pergi, pergi, pergi. Pergi.
Itu Om Rinto.
Rafa nyium bau kentang.
Iya nih, aku jadi lapar.
Gimana sih, aku lapar nih.
Ngel aja deh.